Dan kamu suruh aku baik sama orang itu.
Tapi dia kan sebetulnya nggak bersalah, Ndre.
Kalian membahas pembunuh itu lagi?
Apa sih maksudnya?
Tapi dia kan dijebak, Ma.
Kamu kenapa suka sekali sih menyiksa Mama?
Melihat muka pembunuh itu membuka luka, luka, luka. Mama itu kenapa sih, Ma?
tapi mama gak akan pernah lupa sama wajah itu
wajah yang udah pernah bunuh papa kamu
Bu Wiwit yang bunuh papanya Andre.
Iya, Bu Wiwit yang bunuh Papa.
Papanya kamu.
Sekarang semua ini nggak masuk akal, Ma.
Kalau Mama nggak kenal sama Ibu Wiwit.
Dan sekarang motifnya apa?
Mama nggak tahu motifnya apa, tapi itu kejadiannya.
Dia juga nggak pernah mau ngaku apa alasannya.
Dan apa dia bunuh papa atau bukan, dia nggak pernah ngaku.
Tapi yang jelas dia ada di tempat kejadian.
Di tangan dia ada senjata yang dia pakai untuk bunuh papa kamu.
Ini nggak.
Maaf ya, Bu Wiwit. Saya bingung.
Wi.
Aduh, Bu.
Tapi ibu tenang aja, sekarang Andre lagi di dalam sama mama.
Dewi yakin Andre bisa melunakkan hati Mama.
Dewi, aku mau Ibu Wit pergi dari rumah ini.
Tapi kenapa, Andre?
Aku mau dia pergi dari sini.
Tunggu, Ndre, kamu dengar dulu.
Bu Wit kan bilang sama aku kalau dia tuh nggak bersalah.
Tapi dia dituduh sama orang lain.
Sekarang sama aja mau dia, mau suaminya tetap aja kan?
Kalau mereka itu terlibat dalam pembunuhan itu.
Sekarang aku nggak mau ngelihat Ibu Wiwit itu di sini.
Aku nggak mau ngeliat orang yang membunuh papa aku itu berada di rumah ini.
Walaupun sebenarnya itu adalah papa angkat aku.
Tapi aku sudah menganggap kalau itu adalah papa kandung aku.
Keadaan di rumah lagi agak panas.
Mereka pasti nggak akan mau terima saya karena saya bekas narapidana.
Saya pergi dulu ya.
Eh, jangan, Bu.
Gimana kalau sekarang saya anterin ibu ke rumah saudara saya?
Dia pasti senang sekali kalau ibu mau tinggal di situ.
Mama mau anterin nenek ke rumahnya Tante Maya dulu ya.
Kamu masuk ke dalam, ya.
Lain mana, Om?
Uang Om Gustaf cuma cukup buat beli dua tahu ini aja.
Gak apa-apa ya.
Lara lapar ya?
Ini tahunya buat Lara aja.
Om Gustaf udah kenyang.
Om Gustaf udah kenyang.
Itu suara perut Om Gustaf.
Lara kasih tahu Lara ke Om aja ya.
Ini tahu Om Gustaf buat Lara. Ya.
Makasih ya, Lara.
Gustaf, keluar dong.
Ibu, Lara.
Lara nggak mau pulang ya, Om.
Lara takut sama ayah.
Lara tunggu sini ya.
Biar Om Gustaf yang buka pintunya.
Katanya dia takut sama bapaknya, Non.
Dia katanya mau di sini aja sama saya, Non.
Nonila mau bersama Lara.
Gimana kalau kita pergi bersama-sama, Non?
Saya akan selalu menjaga dan melindungi Nonila dan Lara.
Gustaf, kayaknya bukan saat yang tepat ya.
Sekarang yang paling penting tolong balikin Lara ke aku, ya.
Nanti saya coba bujuk Lara dulu ya, Non.
Ya udah saya tunggu di sini ya.
Eh, Lara ngapain di sini?
Takut, Ayah.
Lara takut sama ayah.
Ya udah, kita kabur lewat pintu belakang ya.
Tentu aja Mai nggak keberatan kalau ibu tinggal di sini.
Maya justru senang, Bu. Jadi Maya punya teman sekarang.
Terima kasih ya, Mai.
Loh, Ibu Wiwit kenapa?
Gak apa-apa, Dewi. Ibu cuma sedih.
Kenapa sikap Andre berubah sama ibu?
Padahal waktu nengok ibu di penjara sama kamu, dia baik sekali sama ibu.
Ibu salah apa sama dia, Dewi?
Iya, Bu. Jujur, Dewi juga nggak tahu.
Kita udah berusaha kerja, Tante, tapi nggak berhasil.
Sekarang Lara dibawa Gustaf lagi.
Gustaf bawa kabur Lara.
Tante kalau ketemu Gustaf kayaknya.
Ingin
Kutuk itu orang.
Biar giginya itu bentuknya kayak ulekan.
Terus rambutnya itu tumbuhnya kayak jajaran kencang.
Satria, kamu bikin otak mama bentuknya jadi kayak kerucut.
Kalau kamu mau hina-hina aku lagi, mau berantem,
Aku udah gak kuat, aku capek.
Disimpan aja buat besok.
Aku gak mau marah-marah lagi sama kamu.
Justru aku mau minta maaf sama kamu.
Karena aku udah ngeraguin Lara sebagai anak aku.
Sekarang aku baru ngerasa kehilangan setelah dia nggak ada.
Dan kamu gak usah khawatir.
Aku janji aku pasti menemukan Lara.
Ibu Wiwit itu sedih banget.
Soalnya dia cerita sama aku.
Waktu kita jenguk dia di penjara.
Kamu kayaknya gak ada masalah sama dia.
Sekarang kamu suruh aku bermanis-manis.
Sama orang yang sudah membunuh papa aku sendiri.
Sekarang kamu dengerin aku.
Semenjak sepeninggalan papa aku, hidup aku dan juga mama itu sangat berat sekali.
Dan kamu suruh aku baik sama orang itu.
Tapi dia kan sebetulnya nggak bersalah, Ndre.
Kalian membahas pembunuh itu lagi?
Apa sih maksudnya?
Tapi dia kan dijebak, Ma.
Kamu kenapa suka sekali sih menyiksa Mama?
Melihat muka pembunuh itu membuka luka-luka, luka lama, tahu nggak sih?
Mama nggak bisa ngeliat muka dia.
Dia itu pembunuh, jangan dibelain.
Kamu dengar kata mama kan?
Jadi mulai sekarang tolong jangan suruh orang itu ke sini lagi.